Cuma orang yang jiwanya kerdil tega ngebully ya.
Dan asal lo tau.
Gue tuh gak mau punya cowok tukang bully.
Dan saya berpikir.
Pasti membuat Rena jadi sedih.
Makanya saya selalu tegarkan hati saya.
Saya selalu kuatkan hati saya.
Untuk bisa menerima kenyataan itu.
jangan jangan jangan jangan play ini ini udah siapa's up mortal protect volnald iya ini kenapa
Jadi kamu gak usah mikirin saya.
Kamu memang papa yang hebat, Mas.
Kamu mama yang hebat.
Dan kamu cinta pertamanya Rena.
Gak ada yang bisa gantiin posisi kamu, Mas.
Jagain Rena ya.
Pasti akan saya jagain Rena.
Saya nggak akan biarin Nino melanggar perjanjian. Janganlah kau ke mana-mana.
Ku yakin kau tahu.
Kok Catherine-nya gak diajak masuk?
Biar mampir ke sini.
Tadi papa udah ajak dia masuk.
Tapi kelihatannya dia lagi terburu-buru.
Oh. No, lain kali diajak mampir ya.
Catherine itu belum nikah kan ya?
Kalau dari CV nya sih.
Belum nikah, Ma.
No, Catherine punya pacar nggak?
Masa nanya kayak begitu?
Mana aku tahu, mah.
Siapa tahu cocok buat kamu, sayang.
Mama tahu kondisi aku seperti apa kan?
Hati aku lagi hancur, mah.
Atas semua perbuatan Elsa.
Aku butuh waktu, Ma.
Belum tentu aku punya cinta.
Mungkin aja hatiku sekarang udah mati, Ma.
Nino, kok Catherine-nya nggak diajak masuk biar mampir ke sini? Tadi Papa udah.
Kalau dari CV nya sih.
Belum nikah, Ma.
Masa nanya kayak begitu?
Mana aku tahu, mah.
Ya soalnya kalau mama lihat sih.
Ya, siapa tahu.
Maksudnya kalau bisa sih.
Mama tahu kondisi aku seperti apa kan?
Hati aku lagi hancur, mah.
Atas semua perbuatan Elsa.
Terus tiba-tiba mama ngomong seperti ini.
Aku butuh waktu, Ma.
Belum tentu aku punya cinta.
Mungkin aja hatiku sekarang udah mati, mah.
Ya udah kita bahas yang lain aja.
Besok sebelum ke kantor.
Kamu siap-siapnya lebih cepat ya.
Mau ngajak kamu ke suatu tempat.
Mau ke mana, Pak?
Udah, kamu sabar aja.
Pokoknya nanti juga kamu tahu kok.
Sore ini ada tahanan yang baru masuk.
Jadi kamu saya akan pindahkan.
Ke blok yang lain.
Ah, kebetulan sekarang masih jam kerja bakti.
Kamu bisa kenalan dengan mereka.
Tolong bawa Ricky ke blok yang lain.
Lu udah berani kagak nurut apa yang gua perintahin ya.
Tapi itu kan udah bagian abang.
Beraninya nih orang.
Ini tempat kamu sekarang.
Dan kamu ikut kerja bakti aja dulu.
Di sini tuh lu harus nerima nasib lu ya.
Lu tuh jadi mainan kita di sini.
Kampungan tau gak?
Cuma orang yang jiwanya kerdil tega ngebully.
Dan asal lo tau.
Gue tuh gak mau punya cowok tukang bully.
Kalau berani jangan 3 lawan 1.
Kayaknya ada yang mau jadi jagoan di sini ya.
Gue jadi kena masalah.
Kalau gue berantem.
Penilaian terhadap gue bisa rusak.
Gua demen nih kalau ada yang mau jadi jagoan di sini.
Gue bukan mau ngelawan, Bang.
Sorry dari lu tuh udah telat.
Kok di kamar aja sih?
Mending kita main.
Ya ampun, burungnya disayang.
Iya, biar mereka happy ya, Nak.
Udah berani sendiri sekarang ya.
Ih, dia gak takut loh.
Dia gak takut loh, Mas.
Kayak ada orang yang memperhatikan gue.
kamu kenapa sih
kalau tidak kan
Sumpah.
tidak ada yang mau muli
tidak ada yang mau melambat
Ini?
tadinya ada orang disini
sumpah ini mencurigakan
Kok

Masuk sih?
kok papa mau masuk sih
Mau aku jalan-jalan, kaki kan masih sakit.
Mama bosen di kamar.
Lagi di halaman belakang.
Ngasih makan burung.
Yaudah, Mama ke situ ya.
Mama istirahat aja di kamar ya.
Kan kaki masih sakit.
Nggak usah ke halaman halaman belakang ya.
Please, Ma, dengerin aku ya.
Lebih baik mama.
gak mau pun permintaan
saya tahu gak akan keadaan tinggal
salah mampui mampus kau
tidak perlu keseder pak
aumento substitutaabel masih gua